Anda punya mainan anak yang sudah tidak terpakai, sekarang Anda bisa menyewakan mainan tersebut dan mendapat penghasilan tambahan.
Babylonia, sebuah bisnis penyewaan dan titip sewa kebutuhan ibu dan anak melihat peluang bisnis ini dengan omset ratusan juta setiap bulannya.

jadi mulai pengalaman pribadi dua ribu tiga belas itu

Pribadi 2013 itu? Jadi kita itu mulai tercetus kita kira-kira saya sebulan atau 2 bulan sebelum melahirkan. Dan kita launching itu saat anak kita umur 3 bulan. In between kita udah yakin mau bikin Babylonia. Di situ kita ada proses membuat website, mengumpulkan barang, lalu kita ada proses juga membuat sistem untuk logistik yang dilakukan oleh Arlo.
Dan akhirnya kita launching website dan kita akhirnya memutuskan untuk full time mengerjakan di Baby.
Mengerjakan Babylonia dan resign dari pekerjaan masing-masing.
Pada awal Babylonia berdiri, Zhafira hanya memiliki 8 barang bayi yang pernah dibeli untuk digunakan anaknya sendiri.
Barang-barang yang disewakan di awal bisnis Babylonia antara lain bednest, mainan, stroller, dan penutup kuping.
Dari 8 barang ini, bisnis Babylonia pun berkembang lewat website dan mulut ke mulut.
Dari 8 barang punya anak sendiri itu disewakan, kemudian akhirnya berkembang, seperti apa ceritanya?
Jadi kebetulan di situ kita Babylonia ini selalu mementingkan kedekatan dengan customer.
Jadi kita memperlakukan customer kita sebagai teman gitu.
Nah, di awal-awal itu sangat krusial karena di situ kami tuh selalu ngajak customer chatting gitu, ngobrol.
Gimana tadi barangnya? Kira-kira berikutnya kamu butuh apa lagi gitu.
Jadi dari input-input customer itulah yang kita catat.
Kemudian kita kurasi lagi.
Jadi misalnya customer butuh stroller untuk traveling.
Nah, di situlah peran Babylonia untuk riset stroller untuk traveling apa nih yang paling cocok untuk customer kita.
Dari hasil riset itulah yang kemudian kita beli lalu kita sewa.
Untuk menyewa barang di Babylonia, pelanggan harus membayar di awal sesuai dengan masa pinjam dan jenis barang.
Pelanggan juga harus menyetujui syarat yang diajukan Babylonia jika barang dipinjam mengalami kerusakan atau bahkan hilang.
Nah, kontribusi terbesar dari total pendapatan yang paling besar di item ataupun barang jenis apa?
Kalau spesifik itemnya adalah yang berhubungan dengan nursery, yaitu perlengkapan kamar tidur bayi.
Nah, di situ ada kasur bayi, ada karpet, ada mainan-mainan hiasan gitu.
Itu berapa persen kontribusinya terhadap total pendapatan kira-kira?
Sekarang di 30%.
Dan tidak jauh dari situ adalah barang-barang traveling.
Jadi stroller yang hanya dipakai saat mau traveling, atau baju jaket musim dingin misalnya yang hanya dipakai sekali.
Itu komponen yang kedua terbesar.
Babylonia saat ini memiliki 300 pelanggan untuk satu pekan.
Barang yang disewakan untuk satu pekan mulai dari yang termurah Rp39.000 hingga yang termahal Rp600.000.
Sehingga jika dihitung secara rata-rata Rp200.000 per satu barang.
Omset Babylonia bisa diasumsikan sebesar 240 juta rupiah.
Semakin banyak pelanggan mulai tahun 2016, Babylonia menjadi jasa penitipan barang untuk disewakan kembali.
Dengan menjadi marketplace, komposisi barang milik Babylonia hanya tinggal 10% dari total barang yang disewakan.
Kita juga mendapat banyak input dari customer.
Bahwa mereka memiliki barang-barang yang sudah terlanjur dibeli.
Oke. Dan udah tidak dipakai lagi.
Di situ kita menangkap permasalahan tersebut dan membuat sebuah program yang bernama Titip Sewa.
Jadi sekarang customer bisa menyewakan barang yang sudah tidak terpakai untuk disewakan kembali ke orang lain.
Bentuk kerjasamanya seperti apa?
Jadi customer menyerahkan barang tersebut ke Babylonia.
Babylonia yang menghandle semua urusan operasional.
Yang mencari penyewa, kita yang mengurus pencucian, logistik, customer tinggal diem aja. Dan di akhir
Di mana 45% itu kita gunakan untuk mengcover biaya operasional. Jasa penitipan ini juga dimanfaatkan Usi, seorang ibu dari satu
Anak. Usi sudah menjadi pelanggan setia Babylonia sejak 2 tahun lalu. Dia mengaku bisa menghemat.
1,5 juta rupiah per bulan. Dengan nyewa itu benar-benar menghemat biaya, apalagi kita ibu.
Ibu ya, untuk membeli barang baru aja pertimbangan biaya costingnya itu amat sangat apa sih namanya?
Mikirnya tuh berkali-kali, beli stroller satu yang harganya bisa sampai 10 jutaan, kita bisa dengan
Rental barang baby tuh hanya cuma 500.
Ribu, 300 ribu itu sangat sangat sangat worth it banget sih menurut aku. Hematnya itu bisa mungkin.
Sampai 60-70% dibandingkan dengan aku membeli barang. Saat ini Babylonia memiliki
Total 20 orang karyawan. Karyawan sebanyak ini untuk mendukung operasional Babylonia.
Yang saat ini berada di Jakarta, Depok, Tangerang, dan Bekasi. Ke depan Babylonia masih akan fokus.
Di wilayah ini dengan meningkatkan sistem operasional dan logistik yang lebih kuat. Pangeran Punce.
Bekasi, Jawa Barat.